Kita beralih ke informasi lain.
Fenomena bunuh diri menjadi penyebab tingginya.
Angka kematian di Kabupaten Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sejak bulan Januari hingga Mei 2017.
Tercatat 20 kasus bunuh diri.
Dan dua kasus percobaan bunuh diri.
Terjadi di Kabupaten Gunung Kidul.
Tingginya angka bunuh diri di sana.
Disebabkan oleh beragam faktor.
Mulai ekonomi hingga depresi.
Kembali kami akan hadirkan.
Liputan mendalam terkait fenomena bunuh diri.
Di Indonesia memperingati.
Hari Pencegahan Bunuh Diri Sedunia.
Duka cita dan kehilangan.
Masih dirasakan Ati dan keluarganya.
Pada Februari lalu,
Ia hormati, sang ibu mertua.
Ibu mertuanya yang sudah berusia
Tahun meninggal karena bunuh diri.
Atau dalam bahasa setempat.
Kejadiannya pagi, siang, malam?
Jam pinten niku?
Sekitar jam 2.30.
Jam 2.30 malam ya berarti.
Apa yang menjadi penyebab?
Kira-kira kalau jenengan niku.
Ya, Cuma pengen dianterin ke Jakarta aja. Ini.
Pengen main ke rumah anaknya. Iya.
Yang nggak pernah pulang gitu.
Pernah mengungkapkan aku pengen mati ae.
Atau apa itu sering nggak?
Ya pokoknya udah nggak kuat gitu.
Ngerasain sakit udah nggak kuat.
Kondisi seperti apa itu, Bu?
ya kalau pas kumat
Apa aku tuh udah mau mati.
Riwayat penyakit darah tinggi yang diderita.
Sang ibu mertua selama puluhan tahun.
Juga diduga menjadi penyebab bunuh diri.
Kisah lalu yang dialami oleh keluarga Ati.
Hanyalah satu dari sekian banyak cerita pilu yang sama di Gunung Kidul.
Salah satu kabupaten di selatan Yogyakarta ini.
Memang telah lama dikenal dengan angka bunuh dirinya yang tinggi.
Data yang diolah Lembaga Swadaya Masyarakat Inti Mata Jiwa atau IMAJI menunjukkan.
Kasus bunuh diri menjadi salah satu penyebab tingginya angka kematian di Gunung Kidul.
Dalam periode 2001 sampai 2016, terdapat 458 kasus bunuh diri terjadi di Gunung Kidul.
Jika di rata-rata dalam 17 tahun terakhir, 28 sampai 29 kasus terjadi setiap tahunnya.
Sementara itu, selama 6 bulan terakhir tercatat 20 kasus bunuh diri.
Dengan dua kasus percobaan bunuh diri terjadi di sana.
Jadi sederhananya, rata-rata setiap bulan.
Ada 3 sampai 4 kasus bunuh diri terjadi di kabupaten ini.
Berdasarkan data pada 2015 hingga 2017, pelaku bunuh diri terbanyak adalah
Kelompok usia lanjut berumur di atas 60 tahun.
Yakni sebesar 44%.
Disusul kelompok usia 46 sampai 60 tahun sebanyak 31%.
Pelaku bunuh diri pun didominasi warga yang bekerja sebagai petani. 70%
Dan pekerja swasta sebanyak 25%.
Tindakan bunuh diri dipicu oleh berbagai faktor.
Depresi masih menjadi pemicu utama terjadinya aksi ini yang mencapai 43%.
Sakit fisik menahun menjadi penyebab tertinggi kedua, yakni sebanyak 26%.
Metode bunuh diri yang dipilih pun cenderung seragam.
Dengan cara gantung diri, yakni sebanyak 73 kejadian.
Sebagian warga masih percaya tingginya angka bunuh diri di Gunung Kidul.
Tak bisa dilepaskan dari mitos Pulung Gantung.
Pulung gantung digambarkan seperti bola api pijar berwarna merah kekuningan.
Dan mempunyai ekor.
Pulung gantung bergerak di atas langit dan berpindah dari satu daerah ke daerah lain.
Tempat Pulung gantung jatuh dipercaya masyarakat akan menjadi tempat seseorang meninggal akibat bunuh diri.
Pemerintah Kabupaten Gunung Kidul membentuk Satgas Berani Hidup sejak 2016.
Untuk menekan angka bunuh diri ini.
Meski begitu, menekan tingginya kasus bunuh diri.
Bahwa tahun ini akan mengurangi sekian persen, itu sama sekali tidak bisa.
Bahkan kita mengurangi 1% pun itu nggak bisa.
Lokasinya, lah manusianya siapa? Dari 750 ribu penduduk Gunung Kidul.
Ya, siapa yang akan gantung diri atau bunuh diri?
Jadi hanya yang bisa dilakukan adalah bersifat.
Menurut Bu Dr. Ida,
Andai kata bisa dilakukan early warning.
Itu ya di puskesmas itu.
Karena orang yang sakit fisik sering kali.
Juga karena tekanan jiwaan atau psikosomatik.
Nah, saya kira itu pas dan kemarin salah satu indikasi.

Yang lebih konkret adalah bagaimana di semua puskesmas.
Ada konsultan psikologi.
Kalau toh bukan seorang psikolog.
Seorang yang cukup mendalami tentang kejiwaan.
Fenomena bunuh diri di Gunung Kidul bukanlah kejadian biasa.
Hal ini bisa terjadi pada siapa saja.
Tanpa memandang latar belakang dan usia.
Realitas ini adalah tragedi kemanusiaan yang harus dicegah.
Pendekatan kesehatan mental dan psikis.
Serta peran aktif Satgas Berani Hidup.
Menjadi salah satu upaya mencegah tindak bunuh diri.
Gladia Rahma, Yogyakarta.